Deretan armada Angkatan Laut dari 12 negara termasuk kapal induk Angkatan Laut Amerika Serikat USS Ronald Reagan.
Ambil bagian dalam acara International Fleet Review yang berlangsung di lepas pantai Jeju, Korea Selatan pada Kamis waktu setempat.
Presiden Korea Selatan Moon Jae-in selaku tuan rumah dalam acara ini turut hadir di antara para delegasi yang berasal dari 46 negara.
Sebelumnya Korea Selatan juga pernah ditunjuk menjadi tuan rumah untuk acara ini pada tahun 1998 dan 2008 silam.
Dan dalam kesempatan ini Jepang dilaporkan tidak mengirimkan delegasinya setelah pihak Korea Selatan secara tegas.
Melarang Jepang mengibarkan bendera matahari terbit yang digunakan Angkatan Laut di armada kapal perangnya.
Hal ini disebabkan banyak warga di Korea Selatan yang tidak berkenan melihat pengibaran bendera matahari terbit.
Karena berkaitan dengan agresi militer Jepang di Korea Selatan di masa lalu.
Kebun Binatang San Diego mendapat tambahan dua koleksi satwa baru, yakni seekor gajah betina berusia 2 minggu.
Dan seekor gajah jantan berumur 9 minggu bernama Zuli.
Kedua anak gajah ini dalam kondisi sehat dan aktif berinteraksi dengan induk mereka bersama kawanan gajah lainnya.
Zuli lahir pada 12 Agustus lalu, sementara saudara perempuannya lahir pada 26 September lalu.
Dengan adanya tambahan satwa ini, kini jumlah satwa gajah di kebun binatang San Diego mencapai 14 gajah.
Terdiri 4 gajah dewasa dan 10 gajah remaja.
Kawanan gajah dewasa ini merupakan hasil operasi penyelamatan satwa liar pada 2003 dari Kerajaan Swaziland.
Berkurangnya ruang gerak dan masa kekeringan yang berkepanjangan juga memicu berkurangnya populasi gajah besar di Afrika Selatan. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom masih akan kami